Kendati elektabilitas Joko Widodo untuk Pilpres 2019 masih unggul di sejumlah lembaga survei.
Namun masyarakat mulai menyoroti kinerja presiden khususnya di sektor ekonomi.
Untuk memperbaiki kinerja, wacana pendamping Joko Widodo dari kalangan teknokrat masih terbuka.
Selain ekonomi, masalah hukum pun menjadi bahan pertimbangan publik. 5 bulan jelang pendaftaran Capres dan Cawapres, partai koalisi pendukung Joko Widodo mulai mengerucutkan kriteria pendampingnya. Namun, masalah ekonomi
Menurut survei Poltracking, sektor ekonomi menjadi kelemahan Jokowi JK. Direktur Poltracking Hanta Yuda merinci ada beberapa hal yang menjadi ketidakpuasan masyarakat, di antaranya penciptaan lapangan pekerjaan, penurunan angka pengangguran, dan pengendalian harga kebutuhan pokok.
Lembaga survei Median pun menganggap Jokowi tidak mampu mengatasi masalah penurunan tingkat ekonomi masyarakat.
Dari 1.000 responden, 37,9% menyebut Jokowi tidak mampu mengatasi masalah ekonomi.
Sementara yang menyatakan mampu sebesar 32,1%.
Eni Srihartati menilai peluang Presiden Joko
Widodo memilih cawapres dari kalangan teknokrat terutama ekonom dinilai masih terbuka.
Namun peluang Jokowi memilih ekonom sebagai cawapres akan terbentur realitas politik.
Dengan realitas tersebut, maka pencalonan pendamping Jokowi perlu persetujuan atau rekomendasi dari parpol pengusung.
Pemilihan cawapres dari kalangan profesional bukanlah hal tabu bagi partai politik.
Hal yang sama pernah terjadi di era kepresidenan Susilo Bambang Yudhoyono.
Kala itu Yudhoyono memilih Budiono yang saat itu menjabat gubernur.
Bank Indonesia sebagai wakilnya di periode kedua.
Selain sektor ekonomi, masalah hukum menjadi sorotan publik.
Polemik Undang-Undang MD3 yang dianggap memperkuat lembaga DPR adalah salah satunya.
Menurut Indonesia Corruption Watch, selama hampir 4 tahun menjabat, penegakan hukum dan demokrasi masih lemah.
Icw serta Perludem pun memberi syarat cawapres ideal versi mereka.
Menurut mereka, ada tiga syarat yang penting untuk dipertimbangkan.
Di antaranya, sosok yang
Dan negarawan.
Memiliki visi penegakan hukum dan demokrasi yang kuat serta konsisten dan berani melawan mafia hukum.
Sebagai tokoh yang secara resmi akan maju kembali dalam Pilpres mendatang,
Joko Widodo perlu figur yang mampu melengkapi kekurangannya selama menjabat sebagai presiden.
Hal ini juga yang bisa diproyeksikan sebagai kriteria cawapres Jokowi selanjutnya.
Sebagai figur yang sudah dideklarasikan secara resmi untuk maju kembali.
Kembali dalam pertarungan di bursa Pilpres.
Maka wajar ulasan tentang siapa yang paling ideal mendampingi Joko Widodo sering mengemuka.
Jika selama ini ulasan selalu diambil dari sudut pandang partai politik dengan segala strategi pemenangannya.
Maka malam ini kami akan mencoba mengulas tentang siapa sosok ideal pendamping Jokowi.
Yang bisa melengkapi segala kekurangan Jokowi selama menjabat sebagai presiden.
Untuk membahas itu kami sudah bersama di studio narasumber Fadli Ramadhanil.
Yang merupakan peneliti.
Perludem. Selamat malam.
Bang Fadli, terima kasih sudah hadir.
Mbak Eni, terima kasih sudah hadir.
Baik, kita akan berbicara malam hari ini tentang sosok cawapres Jokowi.
Memang selama ini kan kita sudah sering mendengar ulasannya.
Kalau bahkan kemarin terakhir kami membahas tentang dari partai politik mengatakan kriteria cawapres untuk Pak Jokowi itu.
Harus punya elektabilitas yang mendongkrak.
Artinya memang ini sudut pandangnya adalah soal kepentingan partai dan strategi pemenangan.
Tapi kalau dari sisi publik melihat gitu, sering kali ada persoalan-persoalan dalam kinerja Pak Jokowi.
Yang sering disoroti persoalan hukum terkait dengan Perpu Ormas misalnya dan lain sebagainya.
Itu kan kritik kritik yang terus muncul ya.
Bang Fadli, catatan Anda di bidang hukum dulu untuk kinerja Pak Jokowi ini.
Sehingga sosok yang seperti apa muncul.
Apa yang paling penting untuk digarisbawahi terlebih dahulu?
Ya, pertama kalau kita lihat sepanjang 3,5 tahun ya, atau.
Hampir 4 tahun pemerintahan berjalan, memang ada kekeringan ide dan reaksi terkait dengan.
Pembangunan proses penegakan hukum dan pembangunan demokrasi termasuk juga institusi politik.
Nah, kita tentu masih ingat bagaimana paling tidak ya.
Pembahasan undang undang pemilu misalnya yang kemudian menimbulkan banyak isu kontroversial.
Dan bahkan dalam perjalanannya pun beberapa isu kontroversial dalam undang-undang pemilu itu lewat begitu saja.
Tidak ada pembahasan yang begitu komprehensif untuk bagaimana kemudian membangun sistem penyelenggaraan pemilu yang demokratis dan berkeadilan.
Bahkan dalam perjalanannya, pembentuk undang-undang, pemerintah dan DPR menantang publik kan.
Kalau tidak setuju ya gugat saja ke Mahkamah Konstitusi.
Narasi-narasi seperti itu kan semestinya tidak boleh hadir.
Tidak boleh ada ya.
Dari para pembentuk undang-undang, terutama dari pemerintah.
Bagaimana kemudian membangun sistem penyelenggaraan pemilu yang konstitusional.
Memperkuat sistem presiden.
Dan kemudian menjamin hak elektoral dari setiap aktor yang akan berlaga dalam pemilu.
Itu kan kemudian narasi yang penting dilakukan oleh pemerintah dan DPR.
Nah, yang kedua juga terkait dengan reformasi partai politik.
Dan juga penyederhanaan sistem pemilu.
Itu bahkan disebut eksplisit dalam nawacita Pak Jokowi ya.
Kalau kita lihat kemudian misalnya.
Bagaimana peran partai politik yang sangat penting dalam
Kehidupan ketatanegaraan kita.
Itu kan praktis proses reformnya berjalan dengan lambat sekali, Mas Indra.
Paling tidak kalau kita bicara sejak reformasi dimulai.
Pemilu 99, 2004, 2009, 2014 yang terakhir.
Hampir tidak ada perbaikan signifikan terhadap partai politik.
Padahal partai sebagai institusi penting di dalam negara demokrasi.
Punya peran yang sangat ideal.
Partailah kemudian yang akan mengagregasi.
Banyak aspirasi dari masyarakat.
Diperjuangkan di parlemen.
Dan kemudian partai juga.
Hampir semua pengisian jabatan publik itu melibatkan partai.
Mengisi anggota Komisi Pemberantasan Korupsi.
Komisi Pemilihan Umum.
Dan juga yang paling penting memproduksi calon anggota legislatif di semua tingkatan.
Tetapi partai kita kita lihat kuatnya patronase di dalam partai politik.
Tidak ada pengelolaan keuangan yang transparan dan akuntabel.
Tidak adanya demokrasi di internal partai.
Itu membuktikan kemudian ada aksi yang tidak berjalan selama 3 tahun lebih.
Khusus untuk proses penegakan.
Peran presidennya di mana kalau soal partai-partai ini harusnya?
Presiden kan kemudian punya kewenangan.
Paling tidak kalau kita bicara dalam kewenangan membentuk undang-undang.
Mengusulkan, membahas dengan DPR.
Ini yang harus dipahami ya, bukan seolah olah hanya kepentingan DPR ya.
Untuk pembentukan undang-undang ini ya.
Kalau dalam sistem presidensial kita kan sentra kekuasaan itu ada di presiden.
Sistem presidensial dan presiden lah yang punya kekuasaan terhadap jalannya pemerintahan.
Nah, dulu ketika Nawacita diucapkan, kemudian juga bahwa dalam pembahasan undang-undang pemilu.
Ada janji akan melakukan reformasi terhadap paket undang undang politik.
Undang-undang MD 3, undang-undang pemilu, dan undang-undang partai.
Tiga undang-undang ini paling tidak menuai banyak sekali problem hari ini.
Dan itu kemudian bisa sangat patut diduga terjadi karena memang tidak ada perhatian penting terhadap tiga undang-undang ini.
Undang-undang MD 3 saja misalnya, itu kan sangat miris sekali kita melihatnya.
Disepakati oleh Menteri Hukum dan HAM yang merupakan.
Utusan dari presiden.
Keputusan presiden di dalam proses sidang di DPR, tapi kemudian presiden tidak mengetahui apa yang disepakati.
Apa yang tidak disepakati, apa yang kemudian menjadi persetujuan bersama.
Ini tentu sangat mengecewakan.
Dan tiba-tiba kemudian presiden mengatakan saya tidak tahu.
Dan terakhir kan terbuka bahwa ternyata pidato presiden dibacakan oleh Menteri Hukum dan HAM dalam pembahasan itu.
Bahwa presiden harusnya tahu di situ ya.
Betul, beberapa isu kontroversial itu ternyata tidak ada penolakan kalau kita baca misalnya risalah pembahasan Undang-Undang MD 3 itu.
Nah, oleh sebab itu memang ide dan kemudian.
Rencana bagaimana kemudian menghadirkan sosok yang kuat dalam proses penegakan hukum menjadi penting.
Dan itulah yang tidak terasa dan tidak terdengar.
Paling tidak dalam 2 atau 3 bulan terakhir ya, sosok-sosok yang dikalkulasikan akan menjadi cawapres Pak Jokowi.
Atau calon presiden penentang Pak Jokowi itu hanya berputar di tataran elektabilitas, koalisi partai.
Ya, kepentingan partai di
Partai apakah dimenangkan atau tidak, itu sangat dangkal sekali menurut saya.
Padahal ada problem yang begitu mendasar.
Terkait dengan agenda ketatanegaraan yang mestinya.
Mungkin itu lebih kepada tataran pragmatis yang oleh partai partai tersebut ya.
Dan kepentingannya di kepemiluan ini.
Nah, ketika kita banyak menyoroti ya Mbak Eni berbagai kritik terhadap presiden, perjalanan presiden.
Soal perundangan, undang-undang MD 3 tadi misalnya, kemudian ada soal undang-undang ormas atau perpu ormas yang tanpa pengadilan.
Presidensial threshold yang kemudian banyak juga dikritisi ya oleh sejumlah pihak, bahkan diuji materikan.
Bagaimana posisi kemudian kritik terhadap hakim konstitusi yang banyak menuai kritik juga tapi tetap dilantik oleh presiden.
Presiden mengatakan ini adalah pilihan dari DPR, jadi sholat itu.
Tapi sebagian yang lain itu mengapresiasi kinerja Pak Jokowi dalam konteks ekonomi.
Tapi benarkah demikian dari catatan Indef?
Karena kalau memang ada hal-hal yang perlu dikritisi, maka benarkah sosok yang dibutuhkan ini ahli hukum seperti yang di.
Mungkin ahli hukum dan ketatanegaraannya tentang kepemiluan.
Yang bisa mendampingi Pak Jokowi ke depan kalaupun nanti misalnya terpilih.
Atau justru butuh figur ekonom yang ternyata sekarang ini mungkin banyak juga persoalan persoalan pembangunan ekonomi.
Walaupun banyak dilihat Pak Jokowi ini banyak melakukan pembangunan pembangunan infrastruktur.
Catatan Indef seperti apa?
Mungkin saya melanjutkan sekalian tadi yang pertama.
Apa pertanyaan Mas Indra ini kan sangat menggelitik, apakah cawapres ideal yang kita butuhkan ke depan.
Sesuai dengan tantangan yang kita hadapi sekarang ini.
Apakah teknokrat, politisi lagi, atau yang profesional.
Kita sebenarnya bisa mengacu sejarah, Mas Indra.
Jadi waktu awal kemerdekaan ini kita punya leader yang strong leadership.
Dan di lingkungan Bung Karno itu kan juga tokoh-tokoh pergerakan banyak.
Tapi kenapa yang dipilih kok Muhammad Hatta?
Artinya tokoh-tokoh kita.
Waktu itu paham betul apa yang dibutuhkan oleh negara yang paling urgent dan paling prioritas segera diselesaikan.
Nah, kita tahu betul Pak Bung Hatta memang betul-betul tokoh ekonom.
Tidak hanya sekedar apa namanya.
Sekarang mungkin karena beliau dulu bukan profesor.
Bukan hanya akademisi.
Tetapi paham betul.
Paham betul kebijakan kebijakan apa dan apa yang dibutuhkan rakyat.
Dan itu kalau kita lihat.
Dasar negara kita, khususnya yang terkait ekonomi.
Ini kan behind the scene-nya kan semuanya Muhammad Hatta gitu kan.
Bapak demokrasi ekonomi kita gitu kan.
Artinya ini yang mungkin sekarang coba kita sampaikan ke para elit.
Terutama elit politik yang punya kewenangan menentukan presidensial threshold.
Tadi kan partai politik gitu kan.
Maka mereka harusnya berpikir.
Apa yang sebenarnya sekarang kalau.
Ini kan kita butuh kenegarawanan nih.
Jadi kalau kenegarawan itu berpikirnya adalah apa yang dibutuhkan oleh masyarakat dan rakyat kita.
Nah, kalau mereka semuanya berpikir itu.
Nah, itu bisa dirumuskan nanti.
Siapa yang akan diajukan.
Karena kalau misalnya kita menyampaikan ini loh kriteria yang ideal.
Yang dibutuhkan oleh masyarakat.
Tetapi partai itu tidak melirik.
Atau tidak mendukung.
Karena faktor kepentingan partai.
Nah, sekarang kalau kita melihat pertanyaan Mas Indra.
Apakah problem ekonomi ini menjadi masalah?
Kita lihat ekonomi ini sesuatu yang hampir tidak bisa diperdebatkan.
Karena fakta dan data ya.
Catatan lebih lanjut akan disampaikan setelah jeda ya.
Kita harus break terlebih dahulu.
Prime News akan segera kembali dengan ulasan Mbak Eni.
Dari Indef setelah jeda berikut ini.
Kembali kita ikuti catatan dari Mbak Eni. Mbak Eni.
Sosok cawapres yang seperti apa?
Yang dibutuhkan oleh masyarakat.
Yang dibutuhkan oleh Pak Jokowi.
Dan memang dibutuhkan juga oleh masyarakat.
Terutama untuk melengkapi kinerja Pak Jokowi selama ini.
Kalau kita melihat dari data maupun berbagai macam survei yang dilakukan oleh berbagai macam lembaga.
Memang yang paling dikeluhkan memang sektor ekonomi.
Jadi elektabilitas Pak Jokowi tinggi.
Tetapi ketika di breakdown lagi.
Mengapa Anda memilih Pak Jokowi?
Pertama karena Pak Jokowi merakyat.
Karena Pak Jokowi sederhana.
Sebentar, Pak Andi.
Tapi bukankah justru kemudian dari sisi ekonomi itu kinerja Pak Jokowi banyak diapresiasi?
Nah, sekarang gini.
Mengapresiasi itu kan harus ada benchmarknya.
Di antara negara G20 kita berada di ranking ketiga.
Tapi dengan di negara negara tetangga kita di ASEAN kita ranking kelima.
Kita kalah dengan, bahkan kalah dengan Vietnam.
Kalah dengan Malaysia.
Eh, kalah dengan Filipina.
Gitu ya.
Dan kita berada di ranking ke-5.
Nah, juga di negara-negara yang size ekonomi hampir sama.
Sama dengan Indonesia.
Mau bicara siapa?
Kecuali Amerika memang.
Nah, itu yang size ekonominya sama gitu.
Nah, artinya kita ini kan membandingkan itu harus apple to apple.
Termasuk juga ketika kita membandingkan kinerja ekonomi itu tentu yang diukur yang real.
Oleh masyarakat itu apa?
Kehidupan masyarakat sehari-hari.
Karena berbagai macam instrumen tadi itu kan ada pertumbuhan ekonomi, ada inflasi.
Ini kan hanya instrumen untuk mencapai apa?
Meningkatkan kesejahteraan masyarakat.
Jadi di bidang ini pun lemah sebenarnya kemudian.
Harus dilengkapi Pak Jokowi.
Harus ada figur yang bisa melengkapi dirinya seperti itu.
Di bidang ini. Apakah pelengkapnya itu harus posisinya misalnya di tertinggi?
Artinya tertinggi itu posisi cawapres.
Atau nanti ketika membuat kabinet itu benar benar yang second.
Atau kabinet yang benar benar profesional.
Dulu kan disebutnya kabinet ahli gitu.
Ahli untuk menyelesaikan masalah. Gitu.
Nah, ini pilihan.
Jadi artinya kalau kita.
Kualitas politiknya bukannya sering kali kalau soal kabinet itu nggak bisa zaken kabinet.
Justru itu, justru itu.
Justru sekarang salah satu indikasinya nanti ketika partai partai ini memilih figur menjadi siapa presiden dan siapa wapresnya.
Nah, ini kan menjadi ukuran oleh masyarakat gitu kan.
Jadi kalau ukurannya tidak serta merta hanya ya hanya karena kepentingan partai.
Tapi partai bisa memilih figur yang dibutuhkan oleh masyarakat.
Dan nanti pas waktu mereka menyampaikan.
Yang menyampaikan Dwi Tunggal ini.
Capres dan wapres ini disertai misalnya.
Disertai kabinet bayangan misalnya.
Nah, itu akan menjadikan referensi buat masyarakat ketika menentukan.
pilihan waktu pemilu
Lebih fair begitu ya.
Sudah ada kalau kami terpilih kabinetnya seperti ini begitu.
Ya, dan visinya kan dari visi diturunkan nanti kira-kira kabinet bayangannya seperti apa.
Nah, artinya ini tidak lagi memilih dalam karung gitu kan.
Kucing dalam karung.
Tapi masyarakat nanti ketika dia memilih itu referensinya adalah referensi yang substansial.
Apakah pilihan ini atau masing masing pasangan ini.
Benar benar membawa harapan yang lebih konkret lagi terhadap masyarakat enggak?
Oke, nah ini hal yang menarik juga nih Bang Fadli.
Ketika mungkin dari sisi bidang hukum pembangunan demokrasi.
Itu dinilai kurang begitu ya di pemerintahan Pak Jokowi kali ini.
Dengan adanya kritik sejumlah pihak dengan contoh contoh real tadi yang sudah dibahas juga.
Apakah itu kemudian harus diwakili oleh orang-orang yang diisi oleh orang-orang yang tingkatannya sebenarnya di kabinet saja bisa.
Misalnya di kementerian dan lain sebagainya.
Tidak harus di posisi wakil misalnya.
Kalau menurut Anda seperti apa?
Ya, kalau kita lihat sekarang bagaimana kemudian narasi proses penegakan hukum, pembangunan institusi demokrasi, pembangunan institusi politik itu.
Kan sebetulnya tidak tersuarakan dengan begitu detail ya.
Dalam artian kalau kita bicara Menteri Hukum dan HAM misalnya.
Kan juga kader partai politik.
Nah, ini kemudian sejauh mana alat ukurnya yang bersangkutan bisa memantulkan.
Atau melaksanakan narasi-narasi atau visi-visi program presiden di bidang hukum dan demokrasi itu.
Ternyata dalam perjalanannya justru bergerak ke arah yang tidak seharusnya.
Nah, dari awal kan juga sudah terjadi adanya penandatanganan SK partai yang kemudian menimbulkan konflik berkepanjangan.
Undang-undang MD 3, remisi korupsi dan lain-lain.
Itu kan menimbulkan perdebatan yang panjang.
Nah, karena sentral kekuasaan di sistem presidensial terutama di Indonesia itu ada di istana.
Maka mestinya memang ada orang yang di samping presiden yang betul-betul fokus menjaga isu-isu penegakan.
Jadi di posisi wapres tetap menurut Anda ya?
Betul, menjaga isu-isu penegakan hukum, reformasi partai politik, pembangunan institusi demokrasi.
Kalau memang Pak Jokowi kan memang lebih kuat arahnya untuk mengawal isu-isu ekonomi, pembangunan infrastruktur, pengentasan kemiskinan, dan lain-lain.
Tapi semua itu menurut saya akan menjadi tidak seimbang kalau kemudian proses penegakan hukum tidak dikawal.
Reformasi lembaga penegak hukum tidak dipastikan berjalan dengan baik.
Sistem pemilunya tidak dipastikan bekerja dengan demokratis dan adil.
Partai politik tidak dibenahi.
Itu akan jalan di tempat menurut saya, Mas Indra.
Dan sekarang ide-ide penegakan hukum itu kan tidak begitu kencang terdengar dari istana.
Dan memang orang di samping Pak Jokowi yang concern terhadap isu itu memang tidak ada.
Makanya kemudian orang yang betul-betul bisa dalam tanda petik memolototi isu-isu penegakan hukum.
Mengawal itu dengan baik, memastikan seluruh agenda kerja presiden dan wakil presiden di bidang hukum itu berjalan.
Memang butuh menurut saya orang di samping presiden yang betul-betul concern untuk itu. Dan itu.
Dan itu posisinya memang harus orang yang berada di samping presiden, artinya dalam hal ini wakil presiden ya.
Menurut kita iya. Kalau kita lihat misalnya, ini mohon maaf, Menteri Hukum dan HAM orang partai politik.
Jaksa Agung orang partai politik.
Dan ini kan kemudian membuat kita bisa mengukur ya sejauh mana kemudian komitmen untuk melakukan agenda reformasi hukum itu.
Nah, kalau kemudian level orang yang bisa mengawal isu-isu penegakan hukum itu ada di wakil presiden.
Ini tentu akan bisa terkawal dan berjalan dengan lebih baik.
Menteri kalau dia orang partai politik tidak bisa dibantah juga.
Dia akan punya standar ganda mau mengabdi kepada siapa, kepentingan partai kah?
Sulit menutup mata tentang itu ya.
Itu kan dibuktikan sejauh ini.
Tapi gini juga sih, ini juga tergantung nanti bagaimana komitmen memerankan antara capres presiden dan wakil presiden.
Karena kalau hanya didudukkan sebagai ban serep percuma juga diposisikan di situ gitu.
Ini yang penting kan konsistensi, Mas Indra.
Jadi begini, jadi kan kalau kita lihat misalnya dulu janji Nawacita itu kurang ideal apa?
Dan itu yang mempesona.
Konsepnya sudah ideal banget lah ya itu.
Masyarakat dan memilih Pak Jokowi di antaranya yang mempunyai referensi substansial kan karena nawacitanya itu.
Dan itu detail sekali loh janji waktu itu.
Nah, sekarang bagaimana kita punya instrumen bahwa gimana janji tidak sekedar janji.
Nah, kita bisa misalnya sekarang mengkritik misalnya Trump misalnya.
Dengan segala macam kontroversinya.
Tetapi Trump itu benar benar pemimpin yang menepati janji.
jangan seperti itu
Janjinya seperti
Janjinya memang kontroversial.
Jadi janjinya itu memang seperti yang dia lakukan semua sekarang gitu.
Nah, gimana ini kan ini yang harus misalnya difikirkan.
Bagaimana ketika nanti para capres capres, nggak tahu capresnya dua apa capresnya cuma.
Konteksnya hari ini kita bicara Pak Jokowi karena memang landasannya baru Pak Jokowi yang dideklarasikan ya secara.
Ini bagaimana nanti ketika beliau ini menyampaikan semua janji janji politiknya itu.
Ini bisa terdokumen dengan baik dan dokumen itu misalnya tercatat gitu kan.
Nah, sehingga nanti.
Iya, dan nagihnya ini melalui institusi.
Katakanlah apakah DPR, apakah misalnya MPR gitu kan.
Nah, jangan sampai ini terulang lagi gitu loh. Karena.
Karena ini penting buat apa namanya pendidikan, kalau istilahnya dari sisi politik, pendidikan politik.
Tetapi kami dari sisi ekonomi.
Ini yang akan bisa menjadi guidance apakah nanti kebijakan kebijakan si pemimpin yang baru nanti ini sesuai dengan track yang kita harapkan tidak.
Nah, kayak begini, misalnya soal pembangunan lapangan kerja 10 juta lapangan kerja begitu, yang kemudian mungkin sekarang belum bisa dilihat hasilnya begitu ya.
Apakah ini lebih kepada sosok di tingkat kementerian yang tidak bisa melaksanakan realisasi itu?
Ataukah sosok yang mengawal ini bersama Pak Jokowi yang?
Kalau presidensial itu tetap teamwork.
Nah, teamwork kuncinya memang di leader.
Presiden berarti ya?
Jadi apa pun konsepnya kalau presidensial pasti ya yang paling ini presiden, karena yang menentukan menteri siapa?
DPR nggak ikut ikutan menentukan menteri, semuanya kewenangan ini powerfulnya di DPR.
Artinya kalau ini ada yang tidak jalan, ada yang tidak pas gitu.
Maka seperti orkestra itu, maka dirijennya yang harus bertanggung jawab gitu kan.
Nah, maka sosok presiden di sistem presidensial dan wakil presiden ini yang benar-benar harus ditunggal.
Dan ini yang harus benar-benar mempunyai visi gitu.
Visi membawa Indonesia ke depan itu seperti apa?
Dan visi itu tidak hanya berdasarkan pengetahuan.
Catatannya dari terakhir dari Perludem seperti apa?
Ketika kemudian nanti.
Soal yang ideal ini nanti juga kemungkinan besar akan berbenturan dengan hal yang pragmatis tentu saja di mata para partai pengusung.
Apalagi Pak Jokowi kan kita tahu bukan seorang ketua umum partai politik.
Yang seorang ketua umum partai politik pun tentu saja juga masih berdialog dengan koalisi koalisinya.
Nah, bagaimana posisi Pak Jokowi?
Pak Jokowi harus diingatkan bahwa memang agenda yang tidak berjalan dengan baik selama hampir 4 tahun ini adalah agenda reformasi hukum dan pembangunan politik dan demokrasi.
Oleh sebab itu memang beliau harus sadar menurut saya bahwa orang yang betul-betul bisa menemani, kemudian mengingatkan dan melaksanakan agenda reformasi hukum yang tertulis dengan baik di Nawacita itu haruslah hadir di samping beliau.
Dan termasuk juga beliau kan bisa mengatakan kepada partai yang akan menjalankan pemerintahan ini kan adalah saya.
Dan kalau kemudian unsur pragmatis politiknya lebih banyak.
Atau transaksi politiknya lebih banyak dikedepankan.
Nanti yang dikorbankan juga Pak Jokowi.
Itu yang menurut saya penting untuk diingatkan betul ya kepada Presiden Jokowi.
Bahwa ini adalah hal yang paling urgent untuk bisa dipilih dalam waktu yang tidak terlalu lama.
Oke, catatan terakhir Mbak ini penutup.
Jadi kita apa?
Yang sekarang ini belum ada kira-kira apa?
sekarangnya belum ada
Yang perlu diperhatikan adalah soal ekonomi yang sekarang ini belum ada apa?
Karena kalau kita lihat sosok Pak Jokowi dan Pak JK ini sebenarnya kan di bidang ekonominya sangat concern sekali sebenarnya.
Jadi Pak JK kan semestinya ini melengkapi.
Karena Pak JK punya pengalaman real, tidak hanya konsep kan, karena apa?
Nah, ini yang mungkin nanti menjadi semacam evaluasi.
Jadi kenapa kok nggak di jalan?
Apakah memang ini hanya band serep tadi atau juga tidak diberikan peran optimal atau apa?
Ataukah persoalan tadi di para pembantu menteri-menterinya yang jalan sendiri-sendiri gitu kan.
Nah, ini bisa menjadi nanti acuan dalam kabinet ke depan.
Kalau misalnya Pak Jokowi yang terpilih lagi, ini yang harus dibenahi.
Dan kalau ada penantangnya, ini justru peluang.
Jadi di mana yang diperlukan oleh
Ini yang diambil harusnya.
Harus diambil dari sisi itu.
Terima kasih atas ulasannya malam hari ini Mbak Eni dan juga Mas Fadli.
Semoga memang ini kemudian didengarkan oleh partai-partai politik yang punya kepentingan untuk dan punya wewenang untuk mengajukan calon presiden dan calon wakil.
Terima kasih atas ulasannya.
Dan setelah jeda berikut ini, CNN Indonesia Prime News masih akan segera kembali.